Wa ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi.
Jika sungguhnya orang bersyukur atas nikmatku.
Maka akan kutambah nikmatku.
Tetapi jika ada orang yang kufur atas nikmatku,
Sungguh azabku sangat. Syekh Guru.
Sepertinya ada yang berkelahi.
Segera kita ke sana.
Mereka masing-masing memegang setengah kitab Raja Musti.
Kalau kita bisa merebut kitab itu.
Selesailah sudah tugas kita dari Gusti Prabu.
Kita harus merebutnya kembali.
dan kita harus menang
dan kita harus menang
Dan ini kesempatan kita, Syekh Guru.
Kembalikan kitab Brajamusti itu, Kisanak.
Kitab itu adalah milik kerajaan Pajajaran.
Serahkan kitab itu.
Terpaksa kami merebutnya.
Kalian pikir aku takut?
Cari. Bagus, Nyai. Kalau begitu, tunggu apa lagi? Ayo.
Kita bisa ambil kesempatan.
Mudah-mudahan salah satu dari mereka.
Ada yang terluka dalam.
Atau bahkan mati.
Sehingga kita tidak mengotori tangan kita ini.
Tidak semudah itu kalian pergi dari sini.
Serahkan kitab Brajamusti itu padaku.
Kitab ini adalah milik Istana Pajajaran.
Dan kalian tidak berhak memiliki kitab ini.
Jangan banyak bicara.
Kitab itu adalah milikku.